Partai Nasdem optimistis Presiden terpilih Joko Widodo.
Tidak memasukkan tokoh dari partai non-koalisi ke dalam kabinet periode mendatang.
Elit Nasdem mengakui telah ada pembicaraan dengan Jokowi mengenai posisi menteri dalam kabinet.
Kalau dari Nasdem kami memang menjaga betul ya.
Hak prerogatif Presiden dan nuansa batin Pak Joko Widodo ya, yang tenang dan keleluasan yang luas kami jaga.
Tetapi Pak Joko Widodo itu sebelum mengumumkannya.
Mendaftarkan nama-namanya pastilah secara internal berkomunikasi dengan partai politik.
Ya, kita tentu harapkan ya nanti sebelum pengumuman adalah pasti orkestrasinya.
Ini kan bahagian dari satu kegembiraan politik.

Sudah diberitahu kader-kadernya ataupun tokoh-tokoh profesional yang dari Nasdem yang ditaruh di kabinet?
Itu soal internal koalisi, nanti tunggu Pak Jokowi yang umumkan.
Menjelang pelantikan Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin sebagai Presiden dan Wakil Presiden RI pada 20 Oktober nanti,
Tampaknya kabar tentang menteri yang masuk kabinet jilid kedua semakin santer terdengar.
Pengumuman kabinet yang dianggap kejar tayang ini dinilai sebagai antisipasi dari pihak yang mungkin akan mengganggu komposisi kabinet.
Sebab pemilihan kabinet merupakan hak presiden yang tidak dapat diganggu.
yang diminta menyerahkan nama nama pemuda yang bisa dijadikan menteri
ya ada yang umur umur itu betul yang muda yang setengah muda campur ada yang setengah tua ada juga
Akan diisi oleh 55% unsur profesional.
mungkin perkiraan saya berapa lima ribu lima ratus empat puluh lima lah
Parpol pun bahkan diminta.
Menyerahkan nama-nama pemuda yang bisa dijadikan menteri. Ya, ada yang umur-umur itu.

Kamu tahu enggak?
Kabinet itu apa?
Kabinet itu adalah hak prerogatif Presiden.
Menteri itu adalah hak prerogatif presiden.
Sebelumnya, sejumlah nama dari kalangan profesional hingga partai politik mulai bermunculan dalam bursa calon menteri muda.
Sejumlah nama yang masuk bursa kandidat Menteri Muda Jokowi.
Di antaranya Ketua HIPMI Bahlil Lahadalia, CEO Bukalapak Ahmad Zaki, CEO Gojek Nadiem Makarim,
Putra Ketua Umum Nasdem Prananda Paloh, Ketua Umum PSI Grace Natalie, dan Ketua Umum AMPI Golkar Dito Ariotedjo.
Gayung bersambut, petinggi partai koalisi berebut menyodorkan nama tokoh mudanya.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto mengaku partainya memiliki stok tokoh muda yang mumpuni untuk menjadi Menteri Muda Jokowi.
Adapun Sekjen Nasdem Johnny Plate menegaskan.
Partai yang memiliki banyak kader milenial untuk dipilih Jokowi Ma'ruf.
Jokowi mengatakan nantinya semua pihak harus menerima komposisi menteri dalam kabinet baru.
Baik ketua umum maupun elit parpol koalisi.
Tanpa kompromi, Jokowi hanya akan memilih menteri dari kader parpol koalisi yang mendukungnya dalam Pilpres lalu.
Artinya, tidak akan ada kader parpol dari pendukung Prabowo Subianto Sandiaga Uno yang akan duduk di kursi menteri.
Menanggapi hal ini, Partai Demokrat menyatakan tetap mendukung Presiden Jokowi.
Meski tidak ada kadernya yang terpilih sebagai menteri dalam kabinet mendatang.
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Nur Hayati Assegaf menyebut,
Tidak pernah menyodorkan nama menteri sebagai barter dukungan kepada Jokowi.
Untuk Demokrat saya kira bukan masalah menteri atau tidak menteri.
Tetapi ketika kita sudah menyatakan kita bersama pemerintah.
Apa pun keputusan pemerintah kita akan hargai, khususnya Presiden Jokowi selaku presiden terpilih.
Hak prerogatif presiden.
Sementara itu untuk mengumumkan nama pengisi kabinet baru tersebut.
Jokowi masih akan melihat momentum yang tepat.
Secara politis, pengumuman kabinet yang dianggap kejar tayang ini dinilai akan mengurangi peluang mereka.
Yang ingin mengganggu komposisi kabinet.
Sebab penetapan kabinet merupakan hak prerogatif sekaligus eksklusif seorang presiden.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Presiden Joko Widodo sudah membeberkan komposisi menterinya.
Tidak sampai di situ, Jokowi juga mengutarakan ada menterinya yang berusia muda.
Tahun, 30 tahun, dan juga di bawah 35 tahun.
Jadi sebetulnya pernyataan Pak Jokowi ini disampaikan ketika bertemu dengan forum Pemred dari media-media di Indonesia begitu.
Pertanyaannya kemudian adalah apakah sudah saatnya memang Indonesia membutuhkan menteri yang berusia muda?
Lalu bagaimana dengan kapasitas menteri muda di tengah minimnya pengalaman soal tata kelola negara?
Ini akan kita coba bahas malam hari ini.
Dengan anak-anak muda juga sebetulnya yang hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Zuhairi Misrawi, politikus dari PD Perjuangan atau Gusmis.
Selamat malam, Gusmis.
Dan sudah ada Mbak Dara Nasution, politikus dari PSI.
Mbak Dara, selamat malam.
Dan ada Bang Adi Prayitno, analis politik dari UIN Syarif Hidayatullah.
Bang Adi, selamat malam.
Saya ke Mbak Dara dulu kalau begitu.
Mbak Dara, begitu sebetulnya kan pernyataan Pak Jokowi ini kan disampaikan kemarin ya.
Ini background adalah di situ.
Ketika bertemu dengan para pemimpin redaksi media nasional, begitu dikatakan ada 45 dari partai,
Dari profesional, sudah ada di kantongnya dan lain sebagainya.
Termasuk juga soal menteri muda yang sempat menjadi wacana.
Tapi kalau kemudian ini muncul lagi dari presiden, artinya kan peluangnya semakin besar untuk ada posisi menteri muda.
Kalau PSI melihat apakah memang sudah saatnya kita harus memasukkan anak anak muda.
Dalam struktur menteri yang ada di kabinet Pak Jokowi periode kedua nanti?
Jadi kalau di PSI kita melihat wacana Menteri Muda ini sebagai satu hal yang positif ya.
Dalam artian berarti Pak Jokowi ini tidak hanya dia mengikuti tren dengan mendukung startup dan lain-lain.
Tapi juga sampai ke usia menteri pun ia perhatikan.
Kenapa ini penting adalah karena dalam landscape politik Indonesia.
Anak muda itu memang sering terpinggirkan, sering dianggap tidak.
Bisa apa-apa gitu ya.
Dan ada gejala politik gerontokrasi, politik yang semakin menua.
Dengan adanya kesempatan anak-anak muda untuk masuk ke dalam kabinet.
Saya kira ini akan jadi revitalisasi dari wajah politik Indonesia.
Dan akan memberi harapan pula bagi anak-anak muda Indonesia bahwa kalau kamu punya rekam jejak.
Punya kemampuan, integritas, itu nggak masalah selama muda bisa jadi menteri.
Oke, bagaimana kemudian dengan kapasitasnya sementara bandara?
Kalau kemudian anak muda, iya muda.
Tapi tentu kan bukan pekerjaan mudah untuk mengurus kementerian, mengurus negara.
Nah, itu seperti apa Anda melihatnya?
Tentu ada plus minusnya ya di sini.
Dan saya kira apa yang dilakukan Pak Jokowi adalah sebuah bentuk affirmative action.
Untuk memberi ruang kepada anak muda yang selama ini terpinggirkan gitu.
Memang ada hal-hal yang mesti dikompensasikan, misalnya pengalaman yang mungkin belum cukup.
Tapi kalau kita berpikir masa hanya orang yang sudah pernah jadi presiden.
Yang boleh jadi presiden itu kan kalau kayak gitu kan siapa yang bisa gitu.
Masa orang yang udah jadi menteri, hanya orang yang boleh jadi menteri.
Yang boleh jadi menteri berikutnya kan itu berarti nggak fair juga gitu.
Dalam hal ini saya kira di situlah nantinya peran Pak Jokowi bisa mengambil peran sebagai mentor.
Untuk anak-anak muda ini.
Sebelum saya ke Gusmis, kita coba lihat dulu apa kata Ibu Mega soal Menteri Muda.
Yang sempat Ibu Mega sampaikan usai Kongres PD Perjuangan minggu lalu di Bali.
Bahwa kalau anak muda, bukan saya merendahkan, tidak.
Ada kriteria apa itu muda, apa itu tua.
Karena kalau anak muda, kalau pintar, tapi dia belum pernah menjalankan proses.
Di dalam tata pemerintahan negara itu bisa saja tidak berhasil, bisa saja tidak berhasil.
Kalau yang tua juga begitu.
Karena dari sisi seluruh pengalaman saya di politik, minimal kalau mau masuk politik.
Itu harus ada atau bisa jadi anggota DPR dulu.
Jadi harus ada jenjangnya.
Gus, bagaimana PDI Perjuangan kalau kita lihat dari pernyataan Ibu Mega memaknai soal wacana
Kalau Pak Jokowi bilang sudah ada menteri muda itu, apakah kemudian PDIP juga sepakat-sepakat saja?
Atau perlu dijabarkan lagi kriteria muda itu tidak sekedar muda tapi punya kompetensi yang lain.
Kalau tadi kita lihat apa yang Ibu Mega katakan.
Ya, pertama kita harus akui bahwa soal pemilihan dan komposisi kabinet merupakan hak prerogatif dari presiden terpilih.
Dalam hal ini adalah Presiden Jokowi.
Konstitusional yang harus kita terima.
Yang kedua, Ibu Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri juga mantan presiden, ketua partai politik, tentu memberikan masukan bahwa.
Kategori muda itu jangan dianggap secara taken from granted.
Bahwa muda itu juga harus mempunyai kompetensi, mempunyai kapasitas.
Mempunyai pengalaman manajerial.
Karena bagaimanapun menjadi menteri di Negara Kesatuan Republik Indonesia ini.
Dia akan mengurus birokrat, lalu kemudian anggaran yang tidak sedikit.
Maka oleh karena itu pilihannya harus betul-betul selektif terhadap anak-anak muda yang mempunyai prestasi, mempunyai pengalaman.
Dan tentu dia siap membangun.
Lobby lobby politik karena nanti bagaimanapun dia akan hadir di parlemen.
Akan menghadapi para politisi-politisi, dia akan berkomunikasi dengan publik.
Jadi intinya pesan Ibu Megawati Soekarno Putri dalam konteks supaya menteri yang dipilih oleh Pak Jokowi betul-betul secara kualitas dan pengalaman.
Tidak hanya muda begitu ya?
Tidak hanya muda.
Termasuk Bu Mega tadi juga mengatakan menteri yang dari kalangan tua.
Kemudian di usia misalnya Pak Jokowi katakan ada umur 25 tahun, 30 tahun.
Itu sudah masuk kriteria yang tadi Bu Mega sampaikan tidak?
Di usia-usia itu.
Kami meyakini bahwa di Indonesia, negara yang besar ini, kita punya banyak talenta-talenta muda.
Jadi memang.
Sebenarnya tidak mudah dan juga tidak sulit.
Jadi kata kuncinya adalah betul-betul selektif, betul-betul mencari sosok anak muda yang kualitasnya itu sangat luar biasa.
Sehingga ketika ditunjuk menjadi menteri, dia tidak sedang belajar, dia tidak sedang trial and error, uji coba.
Tetapi dia betul-betul terjun mengemban amanat dan mensukseskan dari visi misi dari Presiden Jokowi.
Bang Adi, melihat apa yang tadi katakan Pak Jokowi, apa yang dikatakan Pak Jokowi bahwa ada menteri muda usia 25 tahun, 30 tahun.
Anda melihat ini apa? Sebetulnya memang politik akomodasi saja kah ke kalangan milenial begitu?
Atau memang tampaknya sudah mulai ada kebutuhan kita butuh sosok sosok muda di dalam pemerintahan kita, di dalam struktur menteri begitu?
Kalau saya lihat kenapa menteri muda milenial ini sekarang ramai dibicarakan, karena memang ada bonus demografi.
Itu menjadi penting untuk dibicarakan. Padahal sebelumnya sudah ada korespondensi. Di menterinya SBY itu ada anak muda namanya Lukman Edi.
Saat itu 26, 27 tahun sudah jadi menteri. Tapi tidak ramai karena jumlahnya milenial tidak booming saat itu.
Lebih dinominasi oleh kalangan tua.
Ini menjadi penting, entah itu namanya politik akomodatif, ini apakah politik afirmatif dan seterusnya.
Ini menjadi penting memang untuk melakukan satu regenerasi proses kepemimpinan. Ini langkah.
Maju. Sorry itu saya harus saya katakan, kalau kita melihat elit politik kita tuh ya orangnya itu itu aja.
Kita ingin ada wajah baru di semua kanal kehidupan politik, di partai, di parlemen, dan seterusnya.
Jadi ini adalah angin surga yang sebenarnya diberikan oleh Pak Jokowi yang disambut baik mestinya oleh teman teman muda.
Itu satu. Yang kedua yang paling penting adalah betul yang disampaikan oleh Gusmis sama Dara bahwa bukan hanya sekedar anak muda.
Bukan anak muda kaleng-kaleng lagi.
Yang fenomenal misalnya.
Menteri Pemuda di Malaysia, si Saddiq.
Kita ingat, dia basisnya juga adalah seorang aktivis politik.
Dia ketua sayap politik Partai Bersatu Pribumi Malaysia.
Ataupun Presiden Austria Sebastian Kurz.
Dia adalah pemimpin rakyat demokratik saat itu yang kelompok konservatif.
Itu artinya anak muda ketika ingin engage terhadap persoalan politik, dia sudah mulai harus running.
Memulai sesuatu bukan dari nol, tapi sudah melanjutkan fase fase yang harus dicapai.
Ini menjadi catatan penting.
Jangan sampai kita latah, ada bonus demografi, ada kesempatan.
Tapi anak muda yang dihadirkan adalah sebatas anak muda yang kaleng-kaleng itu. Kita juga nggak mau yang seperti itu.
Kita bicara source-nya ya, di usia 30 tahun ke bawah misalnya.
Source-nya apakah ada yang kemudian tadi Anda katakan misalnya contoh yang ada di Malaysia begitu?
Atau yang kemudian diinginkan tadi kriterianya oleh Bu Mega.
Atau yang tadi kita perbincangkan soal kapabilitasnya.
Source-nya yang kita punya ini sejauh ini yang muncul apakah sudah ada nama-namanya?
Kita bahas nanti tapi.
kita harus break terlebih dulu kami akan segera kembali
Oke, sekarang kita bicara soal sumber daya anak-anak mudanya.
Yang kita bisa harapkan bisa memenuhi semua kriteria yang diinginkan tadi sudah kita bicarakan.
Ada di pos kursi menteri begitu.
Karena ini belum pernah terjadi.
Oke, sudah ada apa namanya faktanya di.
Sebenarnya ya.
Dulu waktu zaman SBY.
Oke, nah kalau yang sekarang source-nya ada di mana?
Masih di partai kah?
Atau kita bisa melihat di luar luar yang kalangan profesional?
Kalau yang tampak di panggung belakang kan tidak ada yang kelihatan.
Paling teman teman PSI seperti darah.
Cuman Dara mau nggak jadi?
Nah, yang kedua memang ada yang di permukaan yang tidak terlampau terpublish.
Misalnya sekarang banyak anggota DPR dari Golkar itu anak muda.
Misalnya Roro Esti, anaknya Pak Setia Yuda.
Umurnya 26 tahun.
Adanya Pak Ade Komarudin namanya Putri Komarudin.
Umurnya sekitar 25 tahun.
Kalau melihat kriteria itu iya.
Kan politik kita itu penuh kejutan sebenarnya, Raihat.
Tiba tiba muncul ke permukaan dan dia jadi menteri.
Siapa yang pernah sangka Bu Susi jadi menteri?
Jadi selera Jokowi ini adalah satu selera yang memang agak sedikit berbeda dengan mainstream orang.
Tapi ala kulihal lah di atas segala galanya.
Tapi yang paling penting muda itu bukan hanya sebatas muda.
Tapi dengan berbagai footnote yang harus diberikan.
Karena yang akan dihadapi oleh menteri.
Begitu banyak persoalan persoalan kebangsaan.
Terutama menghadapi rongrongan dalam tanda kutip teman teman politisi di Senayan.
Itu menjadi penting.
Sebab itulah sekalipun muda, sekalipun dari kalangan profesional.
Dia minimal di endorse oleh partai politik.
Memiliki chemistry dan kedekatan dengan salah satu partai politik tertentu.
Sehingga kalau ada deadlock, ada apa namanya kudeta dalam tanda kutip di Senayan.
Maka ada partai politik.
Itu yang harus siap ya?
Kader muda itu yang harus siap.
Apalagi misalnya secara politik anak muda ini kan jarang.
Yang matang gitu ya dalam berpolitik kita.
Teman teman PSI juga kalau mau jujur.
Siapa yang matang dalam politik?
Kalau yang disampaikan oleh Bu Mega itu betul.
Bahwa anak muda yang dibutuhkan itu adalah muda muda yang memiliki pengalaman di pejabat publik.
Ya di PSI juga nyaris tak satupun yang ada di situ.
Jadi saya nggak tahu, memang sengaja sepertinya Pak Jokowi ini.
Mengeluarkan satu teka teki politik untuk memberikan feedback dan masukan.
Kira-kira siapa orang yang umurnya 25 sampai 30 tahun.
Ini kan sebenarnya.
Jokowi ingin memberikan PR kepada kita.
Biar Pak Jokowi itu memberi.
Biar kita diskusikan kemudian ada.
Kan orang sekarang ramai.
Dulu misalnya ada Mas Balil.
Bahlil udah di atas 30 hampir 40.
Dia tidak pernah berpengalaman di birokrasi.
Terus siapa lagi?
Itu artinya sebenarnya kalau kita mau jujur.
Kita yang melihat dari jauh.
Pak Jokowi memberikan PR kepada kita semua.
Untuk berpikir siapa anak muda yang kira kira akan datang di akhir itu.
Apakah Mbak Dara Nasution begitu ya?
Bagaimana soal kematangan?
Pengalaman tadi yang disinggung oleh Bang Adi Praitno.
Soal lagi bagaimana ia bisa menghadapi para politikus.
Tadi juga sempat Gusmis katakan.
Seperti apa kalau memang Anda melihat ini positif positif saja?
Tapi positifnya kan tentu kita tidak bisa hanya melihat sekedar mudah diakomodir begitu.
Saya setuju juga ya.
Maksudnya masukan dari Ibu Megawati tadi.
Saya kira itu adalah salah satu catatan penting gitu.
Dari seorang mantan presiden.
Ketum partai politik.
Politisi senior gitu ya.
Itu ya memang anak mudanya nggak bisa hanya muda saja gitu.
Tapi kan kita juga tidak bisa menutup kemungkinan bahwa tidak ada hal yang deterministik juga gitu.
Yang tua juga belum tentu bisa dengan lebih baik gitu.
Jadi saya kira persoalan umur ini ya tidak deterministik menentukan kematangan seseorang.
Kita lihat banyak orang yang sudah tua tapi tidak matang juga secara mentalnya gitu kan. Jadi.
Jangan juga langsung beranggapan kalau anak muda pasti tidak punya kematangan gitu.
Karena kalau kita mikirnya masih seperti itu ya kita terjebak dalam diskriminasi berdasarkan umur.
Source-nya kalau menurut Anda?
Source-nya di Indonesia saya kira ada banyak.
Terserah Pak Jokowi gitu.
Dari kalangan partai maupun non partai gitu selama.
Ya kan intinya saya setuju dengan yang dibilang tadi bahwa untuk menjadi menteri itu butuh kepemimpinan.
Dan juga kemampuan teknis gitu kan.
Karena Indonesia luas dan segala macam.
Gus, jadi sebetulnya PDIP lebih sepakat mana?
Anak muda atau yang tidak begitu muda tapi lebih berpengalaman misalnya untuk menduduki kursi menteri.
Ini menteri loh, ini kan biasanya kan partai juga mau jatah menteri begitu kan.
Ya, kata kuncinya adalah bahwa muda yang punya kapasitas pengalaman manajerial.
Ya kan, kalau kita lihat misalnya di apa.
Organisasi kepemudaan misalnya, kita punya GMNI, PMII, HMI.
Lalu kemudian ada IMM, ada Pemuda Muhammadiyah, ada GP Ansor.
Nah, jadi tetap bahwa bukan hanya dari segi usia, tetapi harus mempunyai kapasitas dan pengalaman manajerial.
Idealnya memang pernah mempunyai pengalaman di DPR RI.
Jadi jangan kemudian ini dianggap sekali lagi sebagai sesuatu yang taken for granted.
Karena bagaimanapun mengelola Indonesia dengan segala kompleksitasnya membutuhkan seorang anak muda yang mempunyai kapasitas.
Jadi sekali lagi bahwa kita.
Sulit tidak mencari itu, mencari sosok seperti itu?
Di Muhammadiyah ada Pemuda Muhammadiyah, di NU ada GP Ansor, bahkan ada IPNU, ada PNU, ada GMNI.
Kalau di dalam internal PDI ada Benteng Muda Indonesia, lalu ada Taruna Merah Putih, ada Baitul Muslimin Indonesia.
Saya juga bagian dari Baitul Muslimin Indonesia.
Banyak sekali resource.
Jadi jangan sekali lagi karena kita terlena dengan usia saja bahwa di bawah 30 tahun.
Tapi sekali lagi bahwa kapasitas sumber daya lalu kemudian pengalaman manajerial itu sangat dibutuhkan oleh seorang menteri dalam kabinet kerja jilid 2 ini.
Jadi Anda melihat itu ya?
Sebetulnya source-nya ada banyak.
Tinggal dicari mana yang kemudian punya kapasitas dan lain sebagainya.
Iya, saya kira Indonesia yang besar ini, kita meyakini bahwa banyak talenta talenta muda yang berkualitas.
Maka oleh karena itu Presiden Jokowi tidak hanya melihat mudanya.
Tetapi memastikan kepada kita bahwa anak muda yang terpilih adalah anak muda yang betul-betul mempunyai kapasitas dan pengalaman manajerial.
Bang Adi Prayitno, sejak awal kita sudah beberapa kali mendengar Pak Jokowi menyinggung soal menteri muda ya.
Ini sudah bukan sekali saja sebetulnya.
Ada beberapa kali dalam pernyataan publiknya menyatakan soal Menteri Muda.
Melihat tantangan 5 tahun ke depan atau mungkin kita lihat dari 5 tahun ke belakang cara kerja Pak Jokowi.
Apakah itu memang ia melihat bahwa itu sosok anak muda lah yang ia butuhkan sebetulnya untuk menjadi menterinya?
Ada dua hal.
Pertama, dari segi umur memang dibutuhkan anak muda sebagai proses regenerasi kepemimpinan di level birokrasi kementerian.
Yang kedua dari segi semangat.
Kalau kita cek menterinya Pak Jokowi.
Sekarang banyak yang tua, tapi agresif semua kerjanya.
Itu menjadi penting.
Tapi kalau melihat konteksnya bahwa Pak Jokowi menginginkan menteri umur 25 sampai 30.
Ini menjadi footnote kita bersama.
Jadi ke depan mestinya calon menteri muda Pak Jokowi ini harus dibikin kriterianya.
Betul bahwa apa yang disampaikan oleh Gusmis sama Dara itu banyak sebenarnya anak muda.
Di kelompok kelompok aktivis HMI, PMI, IMM, GP Ansor gitu ya, Pemuda Muhammadiyah, GMNI.
Tapi kalau di ranking satu persatu kriterianya, saya kira akan sedikit orangnya.
Satu, kapasitas dan kompetensi.
Semua organisasi pasti ada.
Tapi ketika bicara apakah tingkat adaptasinya terhadap partai politik bisa diterima semua kalangan.
Itu tidak semuanya.
Ada misalnya dari kalangan Muhammadiyah.
Tapi di kalangan partai politik misalnya P3 dan PKB agak sedikit resisten.
Ada misalnya seperti aktivis kami karena dia beririsan dengan PKS.
Maka partai politik lain agak misalnya itu menolak.
Jadi memang ketika dikerucutkan kriteria itu akan muncul satu atau dua nama.
Yang nanti akan menjadi pilihan politiknya Pak Jokowi.
Jadi mulai sekarang ketimbang kita menebak kira kira siapa menteri muda.
Memang harus dibikin ranking kriterianya itu sampai 100 gitu.
1 sampai 100.
Nanti akan mengerucut.
Jangan-jangan nanti merujutnya ada dua.
Gusmis sama Dara.
Yang tua dibikinin juga nggak? Yang tua.
Kalau pinter hebat jaringan saya kira banyak.
Tapi ketika tingkat adaptasi, kematangan dia bernegosiasi.
Negosiasi dengan berbagai kepentingan.
Saya kok sedikit yakin bahwa nanti ada Gusmis.
iya ketenting itu sebenarnya
Iya, kan penting Kalau begitu akhirnya diskriminasi dong buat yang muda-muda itu, atunya enggak ya gitu. Iya.
Iya, kenapa kok dari tadi kayaknya kalau menteri muda banyak sekali kriterianya sampai 100.
Memangnya yang tua juga kalau mau ya sama-sama dibikin saja gitu.
Karena yang sudah saya bilang tadi, usia itu nggak menjamin kematangan.
Tidak menjamin kestabilan dan lain-lain gitu.
Ya, saya setuju sekali bahwa memang semua kriteria itu harus berlaku.
Baik kepada yang tua, pada yang muda.
Jadi kata kuncinya adalah kapasitas, pengalaman, kemampuan manajerial.
Itu menjadi sesuatu yang penting karena ini mengelola eksekutif ya.
Adalah pembantu presiden dalam bidang nanti kementerian yang ditunjuk.
Maka menurut saya itu kriteria kriteria berlaku umum.
Tetapi sekali lagi bahwa kita ingin wajah politik kita ini.
Dengan adanya menteri muda ini tentu nanti akan menarik minat dari kalangan muda.
Bahwa mereka punya masa depan, punya harapan tentang Indonesia.
Dan tentu ketika anak-anak muda terlibat dalam politik.
Maka yang untung adalah Indonesia, adalah kita semua.
Karena keterlibatan anak muda di bidang politik itu akan mewarnai.
Akan menjadikan politik kita semakin energik, semakin revolusioner.
Itu sosok-sosok yang kemudian di apa? Di.
Dicari ya, diinginkan.
Iya, kalau kita lihat misalnya di level DPRD misalnya, dari PDI Perjuangan.
Itu wajah-wajah muda semua.
Di level level DPRD, kabupaten kota, provinsi, banyak sekali aktivis aktivis.
Dari PMII, dari GMNI, dari HMI yang kemudian involve terlibat dalam partai politik.
Jadi sebenarnya banyak sekali.
Kalau Pak Jokowi ingin mencari anak anak muda dari partai politik.
Kita buka semua lembaran di daerah-daerah.
Saya melihat sekali banyak sekali sekarang bupati-bupati yang muda.
Wakil bupati yang muda.
Jadi kita tidak kekurangan sebenarnya sumber daya manusia dari kalangan anak muda.
Darat tidak menjadi lebih sulit jika sih ketika kemudian anak muda memimpin sebuah kementerian.
Isinya adalah kemudian PNS, ASN, ASN dengan beragam masalah.
Kemudian dia harus juga bertemu dengan parlemen.
Begitu dia harus mengurusi apa namanya sebuah kementerian.
Karena tentu kan beda ya antara mengurus kementerian dengan mengurus perusahaan begitu.
Atau mengurus startup yang mungkin biasanya banyak anak-anak muda.
Dan kemudian saya ingin tanyakan juga nanti ke semuanya.
Kalau memang harus ada anak muda di pos kementerian apa yang paling cocok?
Paling layak memang diisi oleh anak-anak muda yang futuristik di kabinetnya Pak Jokowi mendatang.
Tapi kita break dulu, kami akan segera kembali.
Oke, Menteri Muda di Kabinet Pak Jokowi periode kedua bisa apa?
Kira-kira itu yang kemudian kita diskusikan. Kalau memang hasil diskusinya semuanya sepakat dan ada catatan-catatan tentunya ya.
Untuk kemudian sosok muda itu, ya ini yang kemudian kita coba bahas begitu. Saya akan ke Dara lagi terakhir.
Bagaimana tadi ada yang soal kemudian nanti anak anak.
Anak muda ini kan mengurus sebuah kementerian, ini tentu beda dengan perusahaan, dengan startup yang mungkin berkaitan dengan anak-anak muda sehari-hari.
Nah, ini kan tantangannya sebenarnya ada di situ juga ya.
Ya betul, tantangannya akan ada di situ, melihat culture birokrasi kita yang mungkin beda dengan culture kerja anak-anak muda sekarang gitu.
Tapi kan bukan tidak mungkin juga bahwa anak-anak muda ini juga bisa membawa semangat itu ke dalam kementerian yang nanti dia pimpin gitu.
Dan kita juga jangan lupa bahwa Indonesia kan sebentar lagi bonus demografi.
Artinya menteri-menteri muda ini cenderung akan mendapat dukungan publik gitu dari sesama anak muda yang mendukungnya gitu.
Saya kira ya basisnya tetap meritokrasi, tetap melihat siapa yang bisa melaksanakan tugas dengan baik.
Tapi ya perlu ada affirmative action dan akan ada, kan nanti dia punya tim juga yang akan membackup dia selama.
Dan kalau memang saya yakin Pak Jokowi akan memilih anak-anak muda yang memang cerdas, mampu beradaptasi.
saya kira tidak akan ada
Butuh waktu terlalu lama untuk ya mengejar kemampuan-kemampuan yang dibutuhkan tadi.
Oke, kalau bicara kementeriannya, terakhir tadi kita coba membahas begitu, pertanyaan saya terpotong soal pos kementerian apa kalau begitu?
Yang ada di gambaran mungkin Dara atau teman-teman PSI, kementerian apa nih kalau kemudian yang paling cocok tuh diisi anak muda?
Apakah semua kementerian atau sebetulnya ada pos pos tertentu yang lebih tepat?
Kalau kami di PSI merasa itu adalah hak prerogatif presiden.
masa nggak ada gambaran
Belum, belum sama sekali karena kan kecuali kita didelegasikan hak itu gitu ya.
Tapi kalau kita penilaian kita tentu akan subjektif sekali. Ini kan kabinet adalah sesuatu yang memang membantu presiden.
Jadi kami di PSI percaya Pak Jokowi lah yang paling tahu apa yang dia butuhkan.
Di mana jadi dia tawadu begini?
Gimana dia membutuhkan menteri muda? Ya kan hak prerogatif.
Paling tidak pos kementeriannya kan kita bisa ini paling enggak ya Bang Adi ya.
Diincar lah.
Tidak usah yang diincar, yang kira-kira paling tepat deh kalau memang diisi oleh anak-anak muda.
Menurut Anda ada tidak sih sebetulnya? Atau masuk ke semua pos bisa saja?
Enggak, postur kementerian itu ada yang ngincar, Reinhard. Misalnya partai penguasa itu cenderung tidak ingin melepaskan misalnya menteri ESDM ke partai yang lain.
Bumn dan seterusnya dan seterusnya. Karena itu dianggap sebagai kementerian basah.
Kalau ditanya kira kira kementerian apa untuk anak muda, yang paling dekat ya adalah Menpora. Dari namanya itu sudah anak muda banget. Gitu, iya.
Apalagi misalnya juga ada kementerian baru yang akan dibuat oleh Jokowi. Menteri Digital dan Investasi itu penting juga buat anak muda.
Menkominfo juga cocok buat anak muda karena begitu dekat dengan dunia gadget gitu ya.
Terusnya bahkan kalau mau jujur, menteri pariwisata juga cocok buat anak muda. Karena apa? Investasi di sektor pariwisata sekarang perlu untuk di down up sebagai bagian untuk meningkatkan investasi dari asing.
Sebenarnya kalau investasi dikelola oleh anak muda yang berpengalaman internasional tentu saja, investasi kita ya bukan hanya sawit, bukan hanya ESDM dan seterusnya.
Jadi kalau diiris postur posturnya apa yang kira kira diincar, menurut saya itu ya kalau kita mau agak sedikit sombong, semua hal bisa dilakukan oleh anak muda kan begitu.
Tapi persoalannya adalah anak muda, menteri ini ada harganya. Apalagi di tengah merapatnya sejumlah partai politik pendukungnya Prabowo, ini menjadi ramai.
Ini yang saya kira kenapa dari awal saya bilang anak muda yang mau jadi menteri.
Kriterianya banyak karena belum ada satu korespondensi, satu postulat yang menunjukkan anak muda jadi menteri di era siapa pun itu sukses dan dibicarakan orang.
Kalau bicara orang tua banyak. Kiai Maruf Amin kalau dilihat track recordnya panjang, mantan politisi, ketua MUI, Rais Am PBNU dan seterusnya.
Tapi ketika bicara tentang anak muda, darah siapa? Selain misalnya pengurus PSI, apalagi? Jadi itu yang sebenarnya ingin dilihat oleh orang.
Ketika bicara dengan Gusmis, ini Gusmis siapa selain Baitul Muslimin? Beliau.
Adalah calon orang Madura kan banyak tuh yang akan dilihat.
Ini yang saya kira kenapa muda ini agak sedikit dalam tanda kutip banyak footnote-nya ketika dia ingin jadi menteri.
Karena memang belum ada satu prototipe anak muda menjadi menteri dan sukses di Indonesia.
Iya. Gimana Dara, sebelum saya ke Gus?
Prototipe itu kita bicara statistik aja, ketika semakin banyak orang tua yang dijadikan menteri, maka kemungkinan suksesnya akan semakin besar.
Kalau sudah tidak ada.
Selama ini nggak ada mungkin karena ruang itu nggak diberikan.
Ketika Pak Jokowi sudah memulai itu, bisa jadi nanti akan muncul tuh lebih banyak ke depannya, dan saya kira itu juga yang sedang dipikirkan oleh iya Pak Jokowi.
Pak Jokowi saya kira tidak hanya berpikir soal negara ini 5 sampai 10 tahun ke depan, tapi ini soal masa depan bangsa ini gitu.
Bagaimana pemimpin-pemimpin muda ini akhirnya lahir di masa.
dan diciptakan ya oke
dan diciptakan dengan menteri ruang
Gimana Gusmis, ada pendapat yang lain tidak atau ada tambahan?
Jadi saya kira memang kita sudah mendapat kepastian dari Presiden bahwa dalam kabinet.
Ini ada anak muda. Ini adalah berita kabar gembira bagi anak muda bahwa mereka akan diberikan peran dalam pemerintahan 5 tahun yang akan datang.
Maka ini juga akan membuka kesadaran dari para partai politik ya untuk memberikan juga peran kepada anak muda.
Jadi saya kira kalau kita melihat pengalaman Malaysia, Syed Saddiq adalah Menteri Pemuda dan Olahraga.
Maka sepertinya saya melihat.
Cocok juga begitu ya?
Iya enggak, memang saya melihat sepertinya akan berada di kabinet pemuda dan olahraga ini.
Karena dia akan terlibat secara langsung dengan anak muda.
Dan kita melihat memang pengalaman Syed Saddiq, kebetulan saya juga pernah bertemu dengan orang ini.
Usianya 26 tahun ketika diangkat menjadi menteri.
Memang sangat luar biasa, punya visi tentang kebangsaan, tentang kepemudaan.
Dan kita lihat kinerja dari Syed Saddiq di Malaysia.
Betul-betul pembinaan anak muda itu luar biasa berhasil.
Dan juga olahraga di Malaysia juga lumayan berhasil.
Jadi memang hubungan kedekatan ya Pak Jokowi dengan Sheikh Sadid ini dia terpesona.
Jadi saya melihat memang sepertinya nanti akan ada di posisi Menteri Pemuda dan Olahraga.
Jadi menurut saya memang ini akan mewarnai politik Indonesia dan semakin menggairahkan anak-anak muda.
Untuk terlibat dalam partai politik untuk memikirkan nasib bangsa ini.
Jadi marilah kita akhiri dikotomi antara muda dan tua.
Seperti kata Ibu Ketua Umum tadi, Ibu Megawati Soekarno Putri, kata kuncinya adalah kapasitas, pengalaman manajerial.
Dan harapannya dia tidak hanya mewakili usianya yang muda, tapi juga kemampuannya dan tentu saja keberhasilannya nanti sebagai menteri.
Pernyataan Bu Mega tadi itu bukan kemudian dimaknai bahwa.
Tidak setuju ya ada menteri muda di kabinet, bukan ya?
Bukan bahwa kita sekali lagi bahwa kategori muda bukan taken for granted.
Jadi jangan sekali-kali kita mendikotomikan antara muda yang tua.
Jadi kata kuncinya di situ adalah kompetensi, adalah pengalaman.
Ya, tadi Ibu Mega mengatakan setidak-tidaknya punya pengalaman menjadi anggota DPR.
Kenapa itu ditekankan oleh Ibu Megawati? Karena nanti seorang menteri akan berhadapan dengan DPR.
Iya, berhadapan dengan DPR bagaimana komunikasinya.
Ketika seorang menteri ini mempunyai pengalaman di DPR.
Maka dia ketika bekerja, ketika ada rapat dengar pendapat, dia tidak sedang belajar.
Maka oleh karena itu menurut saya tadi saya mengatakan di DPRD kabupaten kota, provinsi.
Itu banyak sekali anak-anak muda dari partai saya tahu misalnya PKB, PD Perjuangan banyak sekali.
Ratusan itu anak-anak muda di level bawah misalnya. Di PKB saya melihat, di Nasdem, di partai-partai yang lain.
Jadi setidaknya tadi mempunyai pengalaman di DPR.
Itu artinya bahwa dia nanti ketika berhadapan dengan parlemen itu tidak mengalami semacam shock gitu.
Dia langsung bisa berinteraksi, bisa berkomunikasi dan menjalin kerjasama dengan parlemen.
Oke, Bang Adi Praitno, akan seperti apa, akan seberwarna apa kemudian kalau ada anak-anak muda di kementerian?
Dan kalau yang kita lihat hari ini mungkin banyak dibicarakan, apakah mungkin dari nama nama itu?
Mungkin dari.
perusahaan startup.
Atau mungkin anak dari siapa atau.
Ataukah itu kemudian peluangnya besar juga sebetulnya?
Postur kementerian itu kan ada basis filosofisnya. Dari segi usia, dari segi etnis, dari segi daerahan.
Ini kan untuk menjaga keseimbangan. Kalau kemudian ada migrasi teman teman pemuda, politisi yang kemudian jadi menteri ke depan.
Saya ini akan menambah sekian banyak konsep filosofis keseimbangan itu.
Kalau saat ini kita tidak pernah menemukan anak muda jadi menteri.
Di era kedua Jokowi akan begitu banyak lah kira kira begitu anak muda yang akan menjadi menteri.
Itu penting sih sebenarnya. Ini yang saya kira bahwa anak muda saat ini sedang menjadi satu beauty contest yang sedang dicari.
Kira kira siapa sosoknya yang layak kemudian harus menjadi menterinya Jokowi, itu yang pertama.
Yang kedua, lesson learned-nya itu menjadi penting adalah bahwa anak muda itu mulai harus engage terhadap politik.
Jangan pernah menganggap politik itu suatu hal yang sumir, aneh dan seterusnya.
Mestinya kita belajar dari negara negara maju.
Yang cerahannya Amerika lah gitu.
Ada sosialisasi politik di mana anak muda, anak SMA, anak kuliahan, mereka sudah mulai terbelah.
Terbiasa ikut Partai Demokrat ataupun Republik.
Di Indonesia agak sedikit alergi. Kalau di kuliah, di seminar, di sini apakah ada yang PDIP? Nggak ada yang nyaut.
Kalau ditanya apakah ada yang ikut PSI, nggak nyaut, tapi proyeknya mau. Ini problemnya.
Jadi mulai sekarang, karena suka tidak suka politik kita itu ditentukan oleh politik, ditentukan oleh partai politik.
Ke depan anak muda di usia.
Yang masih dini harus mulai terlibat, involve terhadap persoalan persoalan politik.
Apalagi secara demografi akan semakin besar ya.
Resource kebutuhan terhadap anak muda menempati posisi posisi strategis dalam politik menjadi penting.
Di DPR anak muda dibutuhkan, menteri juga dibutuhkan, kepala daerah juga dibutuhkan.
Bahkan ketua umum ketua umum juga berkesempatan dimiliki oleh anak muda.
Kita paradoksnya di situ, Reinhardt. Banyak anak muda yang hanya mau proyek dari partai politik.
Ketika diidentifikasi sebagai bagian dari partai politik tentu agak sedikit alergi.
Temuan kita misalnya sebagai peneliti, orang yang merasa dekat dengan partai politik tertentu.
Artinya partai ID-nya kan sangat kecil ya.
Yang lain itu nggak ada. Ini yang menurut saya menjadi dilematis.
Demokrasi kita besar, di mana postur kementerian demokrasi semakin besar juga ditentukan oleh partai politik.
Tapi pada saat yang bersamaan banyak orang yang emoh terhadap politik. Ini menjadi penting.
Mungkin karena melihat apa yang terjadi hari ini para politikusnya sehingga kemudian anak-anak muda juga menjadi agak antipati.
Mungkin iya, tapi bahwa ada opportunity yang sebenarnya bisa dilakukan.
Bahwa anak muda nggak bisa hanya mengandalkan gerakan gerakan ekstra parlementer.
Bahwa perubahan itu harus dimulai dari dalam.
Nah, PSI ini sebenarnya adalah satu oase di mana memperbaiki sistem politik, sistem kepartaian dari dalam.
Sekalipun nggak lolos dua kali agak sedikit sabar. Ikut lagi nanti 2024, siapa tahu lolos.
Kalau nggak sabar lagi, belajar pada PDIP dengan konsep kesabaran revolusionernya itu.
Iya, ini penting. Ini kan sebagai ikhtiar untuk merubah bangsa dengan cara-cara prosedural biar tidak disebut sebagai penumpang gelap.
Oke, baik. Saya ke Dara, gimana Dara? Kesimpulan Anda seperti apa soal Menteri Muda dan bagaimana itu bisa mewarnai nanti politik Indonesia ke depan?
Dengan demografi yang cukup besar, ceruk milenial kita.
Saya kira ya yang pertama itu adalah hak prerogatif presiden.
Tapi juga saya sebagai perwakilan dari anak muda gitu ya, akan sangat baik ketika saya melihat ada sesama anak muda di kabinet gitu.
Berarti kan ada harapan baru, ada regenerasi baru di politik.
Tapi juga yang paling betul kita harus ingat lagi, ini bukan tugas yang main-main.
Gitu. Ini tugas yang serius sekali di negara sebesar ini.
Memimpin kementerian bukan kaleng-kaleng tadi seperti kata Mas Adi gitu. Anak muda kaleng-kaleng.
Memang basisnya memang meritokrasi gitu ya, meritokrasi, tapi butuh juga affirmative action.
Jadi saya percaya kalau nanti ada anak muda di parlemen akan menggairahkan lagi, menghidupkan aspirasi anak-anak muda untuk terjun ke politik.
Ternyata bisa.
Oke. Gusmis terakhir bagaimana?
Ya, ini tentu kabar baik bagi anak muda.
Selamat datang di dunia politik.
Ketika nanti masuk kabinet ya.
Iya, bagaimanapun mari kita bangun Indonesia bersama-sama.
Akan sangat indah kalau kemudian yang muda, yang tua bersama-sama mempunyai satu tarikan nafas.
Bahasa PDI Perjuangan.
Untuk sebagai satu tarikan nafas untuk bagaimana menjadikan atau membumikan Pancasila.
Itu pesan Ibu Ketua Umum kepada kami bahwa berpolitik itu berideologi.
Berpolitik itu adalah bagaimana menerjemahkan Trisakti.

Berdaulat dalam politik.
Mandiri dalam ekonomi, dan berkepribadian dalam kebudayaan.
Luar biasa, maka ini akan menjadi satu harapan besar bagi anak muda.
Oke, teka-tekinya sekarang adalah siapa orang itu. Itu yang sekarang kita belum.
Kan sudah terjawab. Statement terakhir Gusmis itu menunjukkan satu-satunya anak muda yang siap jadi menteri.
Kita lihat seperti apa ya, Bang Adi.
Soekarno itu. Terima kasih banyak.
Bang Adi Praitno, Mbak Dara.
terima kasih banyak gusmis terima kasih banyak
Kita nantikan siapakah sosok itu kemudian yang akan menjadi.
Menteri Muda di Kabinet Jokowi Maruf Amin.
Ke depan. Baik, kami akan segera kembali.
Dengan sejumlah informasi lain tetap bersama kami di Prime News.